Beralih ke olahraga nasional, petenis putri Indonesia Aldila Sutjiadi bersama dengan pasangan asal Belanda Arianne Hartono menjuarai ganda putri seri kedua ITF Women Circuit di Jakarta.
Mereka menang sudah dua set langsung atas unggulan pertama asal Jepang, India, Mana Ayukawa dan Zel Desai.
Aldila Aprian bermain sangat kompak melawan Mana Ayukawa Zel Desai.
Sejak awal pertandingan, pasangan Indonesia Belanda ini sudah menekan lawannya yang menjadi unggulan pertama.
Lawan sama sekali tidak diberi kesempatan untuk membalikan keadaan.
Pasangan non-unggulan Indonesia Belanda Aldila Ariane berhasil menundukkan unggulan pertama melalui pertarungan dua set 6-1 dan 6-2 dalam waktu 59 menit.
Hasil positif ini membuka kemungkinan untuk bermain bersama lagi.
Sementara bagi Aldila, hasil positif ini akan mampu meningkatkan semangat.
Menuju arena Asian Games 2018 Agustus mendatang.
Sebelumnya Aldila juarai nomor tunggal putri di seri pertama ITF Women's Circuit di Solo 14 Juli lalu.
Kita bilang tadi sebelum partai lagi main ini, kita bilang ya kita main seperti kita aja.
Agresif sama attack duluan di volley ya.
Ya senang ya, maksudnya ini kan juga.
Bisa dibilang persiapan Asian Games.
Jadi dan juga ini result terbagus yang maksudnya baru setelah aku turun pro tahun lalu.
Dan akhirnya bisa juara double dan juara single 2 minggu ini.
Jadi ya ini sebagai motivasi untuk ke depan.